Beginilah kondisi antrean penukaran tiket gelaran MotoGP Mandalika di ex Bandara Selaparang, Lombok pada Rabu.
Warga rela berpanas-panasan untuk menukarkan bukti pembelian tiket dengan gelang warna sesuai lokasi menonton yang dipilih warga.
Warga yang menukarkan tiket tersebut tak hanya datang dari Pulau Lombok saja, namun juga datang dari berbagai daerah di luar Pulau Lombok.
Rabu 16 Maret 2022 merupakan hari perdana penukaran tiket MotoGP.
Waktu 2 hari untuk penukaran tiket dilakukan untuk mengantisipasi penumpukan warga saat penukaran tiket.
Ada dua dari lima lokasi yang dibuka untuk penukaran tiket pada Rabu dan Kamis.
Yakni ex Bandara Selaparang dan ex Terminal Haji Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid Lombok.
Ya bangga juga sih soalnya diselenggarakan di sini. Ini yang bikin.
ini yang bikin lama apa antrinya mbak
Karena mungkin ini loh, loketnya kurang banyak juga.
Kurang banyak ya.
Sementara itu, petugas dari pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Barat terus melakukan pemantauan jalannya penukaran tiket.
Petugas akan mengevaluasi kejadian hari ini untuk menentukan langkah selanjutnya agar tidak terjadi penumpukan.
Hasil evaluasi kita memang hari ini, karena ini hari pertama.
Ada kerumunan, namun demikian kita tetap tanda prokes.
Ada petugas juga dari Dinas Kesehatan dari Kota Mataram yang terus membagi masker dan lain-lain.
Gelaran MotoGP Mandalika akan diikuti oleh 24 pembalap dari 12 tim motor internasional.
Seluruh pembalap, kru, dan ofisial telah tiba di Lombok pada Rabu malam.
Diperkirakan penonton gelaran MotoGP Mandalika akan mencapai lebih dari 65.000 orang.
Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.